Mantan pengacara Setia Novanto Fredrich Yunadi akan menghadapi sidang vonis dalam kasus dugaan.
Merintangi penyidikan Setia Novanto dalam kasus KTP elektronik hari ini.
Sidang vonis ini akan digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Dan vonis terhadap Fredrich ini akan dibacakan setelah Fredrich membacakan pledoi pada pekan lalu.
Freddy menyerahkan putusan pada hakim, namun dia berharap divonis bebas karena merasa tak bersalah.
Dalam perkara ini Freddy dituntut 12 tahun penjara dan denda 600 juta rupiah subsidiar kurungan 6 bulan.
Jaksa KPK menyebut Fredrich membuat rencana Setya Novanto dirawat di rumah sakit.
Agar tak bisa diperiksa dalam kasus proyek KTP elektronik oleh penyidik KPK.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Selamat siang, Raff Raff.
Raff Raff, sejauh ini apakah sudah ada tanggapan terhadap jelang sidang vonis?
Freddy Yunadi. Apakah Freddy sudah menyatakan atau menyampaikan pernyataannya? Selamat siang Alfian, betul sekali bahwa memang pada hari ini dijadwalkan ada sidang maksud kami ada sidang vonis mantan pengacara dari Setya Novanto, namun sidang tersebut akhirnya harus
Harus mengantri begitu dikarenakan satu ruangan sidang nantinya akan ada tiga persidangan. Yang pertama yang saat ini berlangsung adalah sidang Anang Sugiana, kemudian yang kedua adalah sidang Dr. Bimanesh, dan yang ketiga yang terakhir adalah sidang Fredrich Yunadi begitu.
Dan sampai sejauh ini kami masih belum melihat Fredrich datang ke gedung Tipikor Jakarta Pusat.
Namun tadi ada sudah datang Dr. Bimanesh yang akan menunggu pada jadwal persidangan selanjutnya setelah sidang Anang Sugiana.
Yang rencananya memang akan digelar sekitar berbeda 1 jam.
Di antara satu sidang dengan sidang yang lainnya.
Namun yang dapat saya informasikan, Alfian dan juga pemirsa, Frederick Yunadi ini didakwa menghalangi proses hukum.
Yang dilakukan KPK terhadap tersangka mantan Ketua DPR Setia Novanto.
Pada hari Kamis 8 Februari 2018 yang lalu, Jaksa KPK Fitroh Rohcahyanto ini mendakwa Fredrich bahwa sengaja merintangi.
Atau juga menggagalkan secara langsung ataupun juga.
Tidak langsung penuntutan di sidang pengadilan terhadap Setia Novanto ini.
Dan Fredrich ini juga didakwa melakukan rekayasa agar Setia Novanto di Rumah Sakit Permata Hijau Jakarta.
Dirawat terlebih dahulu tanpa melalui prosedur pemeriksaan medis begitu.
Atau sebelum Setia Novanto datang ke Rumah Sakit Permata Hijau Jakarta.
Fredrich ini didakwa melanggar pasal 21 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang
Tindak pidana korupsi sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Junto pasal 1, maksud kami junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP, dan Fredrich ini didakwa dengan hukuman 12 tahun penjara.
Dan juga denda 600 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Dan menurut jaksa KPK bahwa tindakan Fredrich ini tidak ada yang meringankan.
Namun justru ada 5 poin yang
Memberatkan Fredrich Yunadi.
Yang pertama ini adalah bahwa perbuatan Fredrich ini tidak membantu negara dalam upaya memberantas tindak pidana korupsi.
Selain itu, Fredrich juga dinilai sebagai advokat dan juga berpendidikan tinggi.
Dirinya tidak selama persidangan menunjukkan sikap-sikap yang tidak pantas, tidak etis, tidak sopan terhadap jalannya persidangan.
Dan juga berbelit-belit serta tidak mengakui kesalahannya.
Kita ketahui bahwa Fredrich ini berulang kali.
Melakukan akrobatik begitu atau tindakan-tindakan yang sepertinya memperlama begitu jalannya persidangan.
Seperti kita ketahui Alfian dan juga pemirsa, pada saat pembacaan pledoinya sendiri,
Fredrich meminta akan membacakan pledoinya setebal 1.800 halaman.
Di mana pada saat pembacaan pledoinya tersebut memakan waktu hampir 9 jam.
Kita tunggu saja apakah nanti pada vonis pada hari ini Fredrich juga akan melakukan upaya-upaya atau akrobatik-akrobatik.
Persidangan yang lainnya yang tentu saja ini akan justru memberikan penilaian tersendiri kepada hakim yang ditujukan kepada Fredrich Yunadi.
Baik, terima kasih Raff Raff Kaffi. Kita nantikan bersama sidang dari putusan Fredrich Yunadi ini.